Sebuah perusahaan asal Australia, Clean Space, mengembangkan masker dengan filter udara sehingga mampu menyaring 99,97% partikel kecil dengan ukuran mencapai 0,3 mikron.
Masker yang diberi nama masker Hello ini memiliki tiga bagian.
Bagian filter yang melingkar di leher, bagian masker yang transparan, dan pengait di kepala untuk memastikan masker tidak mudah lepas.
Dengan berat 400 gram dan menggunakan bahan silikon yang lembut, mesin filter menggunakan baterai yang dapat diisi dayanya selama 2 jam untuk penggunaan 9 jam.
Sementara filter untuk masker harus diganti sebulan sekali.
Masker yang awalnya ditujukan untuk para tenaga kesehatan ini mulai dijual pada tahun 2019 sebelum ada pandemi COVID-19.
Sementara itu, di Indonesia, masker ini baru dipasarkan pada bulan Juni 2020 ketika masker sudah menjadi kebutuhan.
Untuk mendapatkannya, masker ini dibanderol dengan harga
22 juta rupiah.
Minat dari Indonesia cukup banyak.
Kami cukup mendapatkan banyak order, baik dari masyarakat umum, pejabat, maupun dari juga tenaga medis.
Kalau sekarang order yang masuk sekitar 60-an.
Meski kita menahan nafas, mesin filter pada masker Hello ini akan tetap bekerja sehingga terdengar bunyi dari mesinnya.
Lalu saat kita menarik nafas, desing dari mesin filter akan terdengar lebih keras lagi.
Masker ini memang memiliki filter di belakang sini dan ada alat untuk memfilternya sehingga udara yang masuk dipastikan bersih.
Sementara dari depan ini hanya ada lubang untuk mengeluarkan udara dari mulut.
Menurut Ikatan Dokter Indonesia wilayah Jawa Barat, boleh saja mengenakan masker dengan berbagai bentuk dan kecanggihannya.
Asalkan masker itu mampu menutupi area pernafasan kita agar terhindar.
Menurut Idi Jabar, yang terpenting bagi masyarakat saat ini adalah tetap menggunakan masker dengan cara yang benar.
Pada waktu memasangnya, kemudian melepasnya, ini harus menutup efektif baik saluran pernapasan hidung maupun melalui mulut.
Karena masih banyak yang hanya menutupi mulut saja, sementara hidung masih terbuka.
Atau juga misalnya karena misalnya agak terganggu ini.
Idi Jabar juga menambahkan, masker masih dianggap ampuh untuk memutus rantai penyebaran COVID-19.
Namun menurut Eka, di Jawa Barat kesadaran masyarakat mengenakan masker masih kurang.
Bisa kita lihat sendiri, banyak di tempat-tempat umum, publik, di pusat perbelanjaan, di tempat wisata.
Bahkan di pasar-pasar kita di pinggir jalan masih banyak yang tanpa masker.
Apalagi yang berinteraksi dengan orang lain dan sebagainya.
Itu masih banyak. Artinya apa?
Artinya efektivitas protokol kesehatan khususnya pemakaian masker ini masih harus ditingkatkan.
Oleh karenanya, edukasi mengenakan masker yang benar harus selalu disampaikan.
Tak hanya oleh pemerintah dan tenaga kesehatan, tapi juga antar warga harus saling mengingatkan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.